Antrean warga yang hendak mencairkan bantuan sosial tunai mengular di ATM Bank DKI hingga ke
Depan kantor Kecamatan Johar Baru, Jakarta Pusat, Senin petang. Petugas Satpol PP mengurai antrean.
Sempat kewalahan lantaran banyaknya warga yang ingin mencairkan bantuan uang Rp600.000.
Tersebut untuk mencukupi kebutuhan hidup di tengah pandemi. Uang BST, Bantuan bansos. Oh, BST. Berapa total ini, Bu? 600.000. 600.000. Ibu.
Udah berapa kali dapat bantuan Bastos ini? Sejak pandemi pertama. Merasa terbantu nggak sih? Merasa terbantu.
Dengan bantuan keadaan seperti ini bisa apa sih, mengurangi, bisa membantu kebutuhan sehari-hari. Di antara warga yang antre tambah pula warga yang
Menggunakan perhiasan emas. Ini udah sebulan nggak dagang. Sangat bersyukur banget, Pak, dibantuin ini. Terima kasih banyak.
Sehari-harinya memang apa, Bu? Dagang apa?
Antrean penerima bantuan sosial tunai juga terlihat di Pisangan Timur, Pulo Gadung, Jakarta.
Timur. Puluhan warga antre untuk mencairkan dana BST di depan mesin ATM Bank DKI.
Katanya sih udah aja Mas, aja uang lagi butuh banget. Kalau dapat nih, Ibu senang atau enggak? Bagaimana tanggapannya? Ya, senang.
Bisa ngebantu banget, alhamdulillah. Bantu ya. Ibu kerjanya apa di masa pandemi ini ada? Enggak, tadinya sih usaha, cuma lagi begini ya macet. Dan dari bapaknya kan ngojek doang.
Antrean warga yang akan mencairkan dana BST di Kelurahan Pademangan Timur, Jakarta Utara bahkan
Tampak hingga malam hari. Untuk menjaga jarak, diberlakukan aturan buka tutup gerbang kelurahan.

bisa ngebantu banget
ATM.
Bank DKI.
bisa ngebantu banget
Memberikan pelayanan juga untuk tidak berkerumun.
Jadi kita siapkan bangku-bangku yang ada.
Dan juga untuk kegiatan-kegiatan ini untuk mengantisipasi kerumunan-kerumunan yang terlalu lama.
Seperti diketahui, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menganggarkan 604 miliar rupiah.
Untuk program bansos bagi warga yang terkena dampak COVID-19.
Dana bersumber dari APBD DKI Jakarta untuk membantu warga mengatasi kesulitan ekonomi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.